Kasus pemerkosaan belasan santri yang dilakukan oleh terdakwa Herry Wirawan di
Kota Bandung, Jawa Barat menempuh babak baru. Pada 15 Februari lalu, Heri divonis hukuman
Seumur hidup oleh Pengadilan Negeri Bandung. Setelah itu, jaksa penuntut umum mengajukan
Permohonan banding. Pada 4 April dalam sidang banding, Majelis Hakim Pengadilan Tinggi Bandung
Membacakan putusan hukuman mati untuk Herry Wirawan. Baik, terkait dengan perkara putusan banding dari
Perkara Herry Wirawan, bahwa kami dari Kejaksaan Tinggi Jawa Barat mengapresiasi setinggi-tingginya.
Atas putusan banding tersebut dan kami menghormati putusan tersebut. Untuk saat ini kami belum menerima.
Maupun putusan itu, dan kami masih menunggu sehingga nantinya kita akan dapat menentukan.
Langkah apa yang dapat ditempuh oleh JPU dari putusan banding tersebut. Merespon putusan hukuman
Mati bagi Herry Wirawan melalui pengacaranya, keluarga korban menyambut gembira putusan.
Tersebut dan menilai keadilan sudah terpenuhi. Ketika ada kabar hukuman mati oleh divonis.
Oleh pengadilan tinggi.
Saya kabarin lagi keluarganya kemarin. Ketika mendengar kabar bahwa si Herry Wirawan dihukum mati.
Oleh pengadilan tinggi. Mereka kelihatan sangat semuringah. Dia bersyukur, alhamdulillah, ya Allah.
Terima kasih. Dia sangat bersyukurlah, kelihatan antusias mereka, kelihatan beda dengan pada saat.
Diberi kabar hukuman seumur hidup. Kasus pemerkosaan dilakukan Herry Wirawan di Kota Bandung sudah
Berlangsung sejak 2016.
Total 13 santri menjadi korban dan 9 bayi dilahirkan. Wilam Nasution, Kavijati, Jawa Barat.